Kembali ke Indonesia merayakan hari jadi ke-477 Kota Semarang.
Pemerintah Kota Semarang menggelar Semarang Night Carnival.
Beragam parade budaya dan juga atraksi jadi magnet pengunjung.
Tema yang diangkat di Hari Jadi Kota Semarang ke-477 Niscala.
Diambil bahasa Sanskerta Niscala yang berarti kuat dan kokoh dalam menggambarkan segala aspek kehidupan kota Semarang.
Total ada 4 konsep yang ditampilkan, yaitu Rewanda, Elang Jawa, Warak Ngendok, dan Barongsai yang kemudian disesuaikan dari budaya Kota Semarang.
Sejumlah atraksi dan juga pawai akan digelar mulai dari Balai Kota menuju lapangan Simpang 5.
Lalu seperti apa keseruan malam hari ini hingga atraksi apa yang kira-kira ditampilkan nih di Semarang Night Carnival?
Kita tanyakan ke jurnalis Kompas TV Gina Wirana dari kawasan
Simpang 5, Semarang, Jawa Tengah.
Jinawi, ini kondisi terkininya gimana? Antusiasme warganya sangat kuat sekali kah menyaksikan malam hari ini berbagai pertunjukannya?
Ya baik, pada malam hari ini merupakan perhelatan Semarang Night Carnival 2000.
Perlu diketahui saudara bahwa ini adalah ke-13 kalinya Kota Semarang mengadakan Semarang Night Carnival.
Perlu diketahui juga bahwa Semarang Night Carnival ini juga merupakan puncak dari peringatan Hari Jadi.
Yakni ada Rewanda, kemudian Elang Jawa, Warak Ngendok, dan juga Barongsai.
Nah, keempat tema ini merupakan ikon yang berhubungan dengan Kota Semarang dan menjadi sebuah ikon begitu dari Kota Semarang sendiri.
Di mana kita ketahui bahwa Kota Semarang ini merupakan kota akulturasi budaya, di mana banyak sekali budaya dan para warganya yang beraneka ragam yang ada di Kota Semarang.
Dengan tema Niskala yang diberi tema Niskala karena Niskala ini dari bahasa Sanskerta merupakan arti kokoh atau kuat.
Jadi harapannya Kota Semarang ini akan menjadi kota yang berdaya, kuat, dan juga kokoh.
Nah, dari pesertanya sendiri ada ratusan peserta.
Lebih dari 160 peserta baik dari Kota Semarang dan juga dari luar Kota Semarang yang mengikuti parade kostum ini atau defile.
Nantinya para peserta ini menggunakan kostum selain fashion begitu, juga menunjukkan atraksi-atraksi dari daerahnya masing-masing.
Ini rute berjalannya dari Balai Kota Semarang menuju ke Simpang 5 atau Lapangan Pancasila Kota Semarang.

Ini pada jam 8 malam atau sebentar lagi. Nah, berikut adalah wawancara kami dengan Wali Kota Semarang, Ibu Hevearita Gunaryati.
Ya tentunya kita akan selalu menampilkan.
Ternyata ini loh, Semarang ini banyak aneka.
Keragaman budaya yang tentunya ini dengan menampilkan dengan kreasi-kreasi seperti ini.
Selain untuk nguri-nguri budaya, juga untuk meningkatkan perekonomian karena seperti ini.
Ekonomi kreatif akan berjalan dan pariwisata di Kota Semarang ini juga bisa berkelanjutan. Kita
Tahu bahwa Kota Semarang ini kan tidak punya namanya pantai, tidak punya namanya gunung yang bagus.
Tapi apa yang mesti kita lakukan adalah untuk meningkatkan sektor pariwisata, salah satunya.
Dengan Semarang Night Carnival. Ya saudara, seperti yang disampaikan oleh Wali Kota Semarang,
Hevearita Gunaryati Rahayu, bahwa perhelatan Semarang Night Carnival ini diharapkan dapat
Menambah wisatawan yang akan datang ke Kota Semarang, melihat Kota Semarang ini tidak hanya
Building saja atau bangunan bangunan bersejarah, namun juga budaya dan keseniannya yang juga beragam.
Begitu. Seperti yang di belakang saya ini, setidaknya ada ribuan warga yang datang berbondong-bondong baik.
Dari Kota Semarang sendiri maupun dari luar Kota Semarang untuk melihat keseruan dari Semarang.
Karnival dan juga pertunjukan-pertunjukan seni budaya yang ditampilkan mulai dari pertunjukan.
Tari, musik dan juga musik-musik kolosal dan juga tari-tari kolosal yang ada di Kota Semarang seperti.
Gina Wirana, terima kasih untuk informasinya dari Semarang, Jawa Tengah.